Aku mendengar suara.
Biar dia segera pulih.
Aku telah gagal menjalani tugas darimu.
Dia memang bukan tandingan.
Suatu saat nanti.
Aku pasti mendapatkannya.
Dengan caraku sendiri.
Kalau Siliwangi melakukan.
Dan Kian Santang.
Sudah pergi meninggalkan kerajaan.
Itu yang kami dengar.
Siliwangi tidak bisa menggunakan.
Kekuatannya untuk beberapa waktu.
Dan Kian Santang.
Tidak ada untuk.
Ini kesempatan emas buat kita.
Untuk membalas dendam.
Kita akan dengan mudah menghabisi Siliwangi.
Karena dia tidak bisa menggunakan kekuatannya.
Seandainya dia terpancing.
Untuk menggunakan kekuatannya.
Maka Siliwangi juga tetap akan binasa.
Karena itu adalah pantangan buatnya.
Maka dengan sendirinya.
Siliwangi juga akan mati terhina.
Dan Pajajaran akan hancur.
Aku datang menghadap Ayahanda.
Ya, benar, Gusti Prabu.
Syukurlah Gusti Prabu masih mengenaliku.
Kawan lama masih tetap mengenali.
Meskipun sudah lama tidak bertemu.
Adalah kabar yang sangat menggembirakan.
Dan hancurkan Pajajaran.
Aku setuju denganmu, putraku.
Ini saatnya untuk membalas dendam.
Tapi ayahandamu masih terluka.
Soal itu Gusti Prabu tidak perlu khawatir.
Karena aku yang akan menyembuhkannya sekarang.
Dan aku juga yang akan membukakan jalan.
Untuk menyerang Pajajaran.
Baiklah, Nyai Muni.
Aku
jangan lupa untuk berhenti
Aku
Aku
Aku
Aku
hancurkan kota yang paling tinggi
Aku
hancurkan kota yang paling tinggi
hancurkan kota yang paling tinggi
Nyi Iroh. Gawat. Gawat kenapa? Gusti Amuk Marunggul kesakitan sampai nungging-nungging.
Kasihan, Nyi. Nungging-nungging. Memangnya kenapa sih? Tidak tahu, Nyi. Tolong. Hayu atuh. Raga.
Wah, Ibunda, Nyi Roro akan segera datang.
Raka, apa kau tidak apa-apa? Raka, Raka bertahan! Tolong! Perutku. Cepat! Raden. Tolong buatku, Nyi.
Cepatlah. Cepat. Perutku sakit sekali.
Berarti kalian pembohong.
Hancurkan Pajajaran dan habisi Siliwangi dan juga keluarganya.
Kali ini kita tidak boleh gagal.
Siliwangi dan seluruh keluarganya.
Yang ada di Pajajaran harus ditumpas habis.
Seperti apa yang sudah dilakukan.
Wastu Kencana kepada kita.
Dulu kita diusir dari Pajajaran.
Sehingga kita terhina.
Sekarang kita akan membantai mereka.
Pajajaran.
Maju.
Hancurkan.
Kita harus melaporkan serangan ini.
Mau ke mana kalian? Itu bukan urusanmu. Sebaiknya jangan kau halangi perjalanan kami.
Kau ingin melapor pada Siliwangi, itu tidak akan terjadi.
Kau harus langkai dulu mayatku.
Sepertinya aku mendengar suara. Suara apa ya?
Seperti orang sedang berkelahi. Iya. Aku akan melihatnya.